Setelah pedang itu keluar dari lenganku.
Aku tidak merasakan sakit.
Demamku juga benar-benar hilang.
Di mana Raden Walang Sungsang?
Dan Nimas Rara Santang ditahan.
Aku kemari bukan untuk membebaskan mereka.
Sebaiknya aku menyingkir dari sini.
Kita harus berhati-hati.
Kekuatan pedang itu sangat kuat.
Aku ingin buktikan sendiri.
Sekuat apakah pedang itu?
Aku tidak menyangka kekuatan pedang giok itu ternyata semakin membesar. Benar, Gusti.
Terakhir aku melawannya, walaupun aku kalah, kekuatan pedang itu tidak sebesar ini.
Benar, Raden Lepa. Seperti dia berhasil menyempurnakan tenaga dalamnya untuk menguasai pedang mengerikan.
Itu. Ardalema, ayo kita gabungkan kekuatan dari senjata kita. Baik, Gusti.
Gabungan senjata mereka.
Kekuatan besar dari energi kegelapan.
Ya, tidak salah lagi.
Inilah Pondok Ajali.
Arahnya sudah sesuai.
Apa yang dikatakan oleh Paman Pakel?
Pondok selain di sini. Aku harus menyelamatkan ibu.
Tunggu. Siapa kau? Apa keperluanmu datang ke pondok ini? Aku Gagak Lumayan. Di sini, aku ingin menemui
Ibundaku dan menyelamatkannya. Di sini tidak ada ibundamu. Tidak, aku tidak percaya. Aku harus memeriksanya sendiri.
Cari mati kau rupanya.
Ini bukanlah tanda lahir biasa.
Ini tanda lahir yang menyimpan kekuatan yang sangat besar.
Kekuatan apa, Bunda?
Kelak kau akan mengetahuinya.
Di saat usiamu sudah 14 tahun,
Di situlah kekuatan yang sangat besar muncul.
Aku hampir tak kuat lagi.
Apakah ini akan menjadi malam puncak kekuatanku?
Demamku menjadi seperti ini?
Apa yang terjadi pada diriku?
Kenapa pedang itu keluar dari tanganku?
Setelah pedang itu keluar dari lengan.

Aku tidak merasakan sakit.
Demamku juga benar-benar hilang.
Di mana Raden Walang Sungsang?
Dan Nimas Rara Santang ditahan.
Aku kemari bukan untuk membebaskan mereka.

dan memperbaiki perjalanan kita
Apakah
Ananda Prabu lupa.
Apa yang dikatakan oleh ayahandamu.
Gusti Prabu Siliwangi.
Bahwa kita harus membebaskan semua tahanan.
Termasuk Raden Walang Sungsang.
Dan Nimas Rara Santang.
Aku tidak peduli.

Akulah yang berkuasa di sini.
Ataupun ayahanda.
kepada ayah anda
kepada ayah anda
kepada ayah anda
Memang Nanda Prabu yang berkuasa di sini.
Tapi hamba menjalankan tugas dari ayahanda.
kepada ayah anda
kepada ayah anda
kepada ayah anda
kepada ayah anda
kepada ayah anda
Kalian tidak perlu membebaskan mereka.
Karena Raden Walang Sungsang.
Dan Nimas Rara Santang.
Tidak ada dalam penjara.
Tidak ada di dalam penjara.
Aku.
Siapa yang telah membebaskan mereka?
Saya tidak tahu.
Lalu di mana para punggawa istana ditahan?
Para punggawa.

Di sebelah utara, Gusti.
Dan Gusti Among Marogol.
Di sebelah selatan.
Raka Amuk Marugul tertangkap.
Itu tidak mungkin.
Karena Raka Amuk Marugul yang menyelamatkanku.
Dan juga Prasini.
baiklah kalau begitu
aku akan melihatnya
Kalau begitu.
Kau akan melihatnya.
Pedang apa itu?
Kenapa dia bisa?

Siapa yang memanggilku?
Aku yang memanggilmu.
Bagaimana kau bisa berbicara?
bagaimana kau bisa berbicara
Namaku Pedang Bajra.
namaku pedang badragini
Usaplah tanda lahir di tanganmu.
Aku adalah kekuatanmu yang hadir di usiamu yang ke-14.
Sekarang kau coba putar-putar pedang ini.
Maka kau akan merasakan kekuatannya.
Aku.